Situasi keamanan Ukraina terus memburuk sejak Rusia menginvasi negara itu 24 Februari lalu.
Agresi militer Rusia menyasar sejumlah kota mulai dari Odessa, Kharkiv, Mariupol hingga ibu kota Kiev.
Gelombang pengungsi tak terhindarkan dan korban jiwa pun terus berjatuhan.
Lantas bagaimana awal mula konflik berkepanjangan ini terjadi? Berikut informasinya.
A decision has been made of a special military operation. Its aim is to defend the people who for 8 years have put up with terrible humiliation. Konflik dua negara ini memiliki sejarah yang sangat panjang. Sebelum berkonflik, Rusia dan Ukraina tergabung dalam Uni Soviet. Namun, Ukraina ingin lepas dari Uni Soviet dan memerdekakan diri pada Agustus 1991. Close to the report, we're probably about 2 miles out. We didn't hear anything from the car. This car is shit for that. Ukraina secara resmi menjadi negara yang merdeka dan berdaulat saat Uni Soviet dibubarkan.
Pada Desember 1991 silam.
Kemerdekaan Ukraina tidak serta-merta memberikan kebebasan.
Ukraina kerap bersitegang dengan Rusia.
Sepanjang sejarah kemerdekaan Ukraina, ada banyak gejolak besar yang melibatkan Ukraina dan Rusia.
Salah satu gejolak yang memperburuk hubungan Rusia-Ukraina adalah Revolusi Maidan yang terjadi pada 2014.
Kala itu, Ukraina menentang supremasi Rusia yang berujung digulingkannya Presiden Ukraina pro-Rusia Viktor Yanukovych.
Pasca penggulingan Viktor Yanukovych, pemerintah Ukraina lebih condong pro-barat.
Di tengah kondisi tersebut, Rusia melakukan aneksasi terhadap wilayah Semenanjung Crimea.
Yang sebelumnya merupakan daerah teritori Ukraina pada 2014.
Tak hanya itu, Rusia juga mendukung gerakan separatis Ukraina yang ada di wilayah Donbas.
Yang mendeklarasikan Republik Rakyat Donetsk dan Republik Rakyat Lugansk.
Dua wilayah ini dihuni oleh masyarakat yang memiliki kultur Rusia.
Dan ratusan ribu warga Donbas sudah berstatus sebagai warga negara Rusia.
Di bawah kepemimpinan Presiden Volodymyr Zelensky sejak 2000.
Ukraina semakin pro terhadap Barat dan ingin mempercepat keanggotaan Pakta Pertahanan Atlantik Utara atau NATO.
Ini terjadi karena Rusia terus mengancam perbatasan Ukraina.
Sedangkan Putin bersikukuh dalam tuntutannya agar Ukraina tidak bergabung dengan NATO.
Karena akan mengancam posisi Rusia.
Inilah salah satu penyebab perang antara Rusia dan Ukraina saat ini.
Sementara itu, serangan invasi bertubi-tubi dari Rusia terhadap Ukraina sejak 24 Februari lalu.
Tidak membuat pemerintah Ukraina bergeming.
Pada 28 Februari lalu, delegasi Rusia dan Ukraina sempat melakukan negosiasi, namun tak menemukan kesepakatan. С президентами Зеленским и Путиным.
Bahkan pasca pertemuan buntu tersebut, Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky secara resmi menandatangani dokumen pengajuan keanggotaan Uni Eropa.
Pada 1 Maret lalu, yang didampingi oleh Perdana Menteri Ukraina dan Ketua Parlemen Ukraina.
Років. Сьогодні я підписав заявку на членство України в Європейському Союзі.
Ми вибороли своє право бути разом з усіма в Європі, на рівних.
Вже доставлена в Брюссель.
Слава Україні! Kemudian tadi.
Guru Besar Hukum Internasional Universitas Indonesia Hikmahanto Juwana menilai.
Perang saat ini tak lagi membahas soal wilayah, namun soal pandangan politik Ukraina yang lebih condong ke barat. Ada tiga negara gitu ya. Tetapi itu sudah menjadi negara tersendiri.
Kalaupun ada Donetsk dan Luhansk yang menyatakan merdeka kemudian diakui oleh Rusia.
Kalau menurut saya itu hanya batu loncatan bagi Rusia untuk bisa melakukan serangan di Ukraina.
Tetapi sekali lagi ini bukan masalah tentang wilayah.
Kalau misalnya presiden dari Ukraina dan rakyatnya tentunya itu akan berpihak kepada Rusia, ya sudah selesai urusannya.
Kira-kira seperti itu.
Tapi kalau misalnya mereka masih berpihak kepada Barat, ya mereka, saya yakin sih mereka tidak akan mau dan mereka akan terus ya mengganggulah Ukraina itu.
Hikmahanto juga menyebut perang yang terjadi saat ini akan berdampak besar jika ada negara lain yang turut campur dalam urusan Rusia-Ukraina.
Terlebih ancaman Putin yang akan meluncurkan senjata nuklir.
Jika banyak turut campur negara lain, maka tak menutup kemungkinan akan tercetus Perang Dunia Ketiga. Badriah Gofur, Indra Setiawan, Jakarta.